Penumpukan sampah di Bandung saat libur Lebaran, khususnya di lokasi-lokasi wisata.
Sudah diperkirakan Dinas Kebersihan Kota Bandung.
Senin 11 Juli diterjunkan ribuan petugas kebersihan ke titik-titik penumpukan sampah.
Wilayah tersebut adalah Alun-Alun Bandung, Jalan Asia Afrika, Cikapundung, Taman Ujung Berung,
Kebun Binatang Bandung, Jalan Riau, dan Jalan Otista.
Kalau hari biasa itu sekitar 1.500 sampai 1.600 ton per hari.
Khusus Lebaran mencapai 1.800 sampai 1.850 ton per hari selama liburan.
Dan ini didominasi oleh sampah-sampah dari daerah-daerah tujuan wisata.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Mengapa bisa terjadi penumpukan sampah?
Apakah titik-titik kotak sampah kurang di Bandung atau malas saja membuang sampah pada tempatnya?
Baik, selamat petang Putri.
Jika kita berbicara mengenai sampah, sampah memang sudah menjadi persoalan di setiap kota.
Di Kota Bandung sendiri memang sejak malam Lebaran kemarin sudah ada penumpukan.
Seperti yang saya pantau beberapa hari terakhir di sejumlah TPS.
Kemudian di Ciroyom.
Dan saat ini saya berdiri di TPS Taman Sari.
Pemerintah Kota Bandung melalui Direktur Utama PD Kebersihan, Denny Nurdiana,
Boleh mengatakan menurunkan 1.919 personil kebersihan untuk disebar ke sejumlah titik-titik vital penghasil sampah.
Seperti di Taman Cikapundung, Alun-Alun, Jalan Asia Afrika, Taman Ujung Berung, Jalan Otista, dan juga Jalan Rio.
Tapi sampah-sampah yang dihasilkan sejak malam Lebaran kemarin hingga saat ini.
Masih ada di sejumlah TPS.
Hal inilah yang mengganggu masyarakat karena bau yang tidak sedap.
Jika memang titik-titik yang sudah saya sebutkan tadi diambil sampahnya.
Tapi persoalan yang paling baru adalah sampah-sampah tersebut tidak hanya berceceran di atas trotoar.
Namun hingga melebar atau memakan badan jalan.
Selain itu juga masih menumpuk di atas gerobak di sejumlah TPS.
Hal inilah yang mengalami keterlambatan ketika belum diangkut ke TPA.
Yang berada di Sarimukti.
Memang sampah-sampah yang dihasilkan sebagian besar merupakan sampah-sampah non-organik.
Dan sampah organik yang terbungkus dalam kantong plastik.
Dan ini dihasilkan dari sejumlah masyarakat yang memang sengaja membuang ke TPS tersebut.
Sampah di Kota Bandung dihasilkan sekitar 1.500 hingga 1.600 ton per hari.
Namun setelah pasca libur Lebaran kemarin,
Yakni dalam sehari bisa dihasilkan antara 1.800 sampai dengan 1.850 ton sampah perharinya.
Selain itu juga penyumbang terbesar sampah di Kota Bandung adalah tempat-tempat wisata.
Zai, lalu hari ini apakah sudah beres, sudah tertangani semua sampah?
Sudah hilang dari titik-titik utama Bandung?
Di sejumlah titik-titik yang memang menjadi TPS di Kota Bandung.
Di pasar Ciroyom sendiri memang saya memantau sampah-sampah yang ada di TPS di Ciroyom sudah bersih.
Itu artinya sudah diangkut ke TPA Sarimukti.
Begitu pula ketika pada hari Jumat saya melakukan liputan di TPS Kiara Condong.
Hari Sabtunya sudah diangkut oleh petugas kebersihan ke TPA Sarimukti.
Namun hanya saja masih ada persoalan di TPS lain seperti di TPS Ujung Berung, Ciwastra,
Kemudian di TPS Pasar Ancol yang kondisinya masih belum diangkut atau belum dibawa petugas kebersihan.
Untuk kemudian dibuang ke TPA Sarimukti.
Ini memang yang menjadi persoalan serius pemerintah Kota Bandung agar
Sampah-sampah yang dihasilkan pasca libur Lebaran kemarin harus secepatnya dibuang ke TPA Sarimukti.
Karena memang kondisinya yang sangat mengganggu warga sekitar dan juga para pejalan kaki yang melintas.
Selain itu memang jumlah sampah di sejumlah titik di Kota Bandung harus segera diatasi.
Karena memang jika tidak, percuma jika petugas kebersihan disebar ke sejumlah titik untuk mengangkut sampah.
Tapi sampah di TPS dibiarkan begitu saja, Putri.
Ya, baik. Jadi sampai hari ini masih belum tertangani dengan baik.
Terima kasih Zayul Haq dari Bandung.